Ya, Heranov, tadi Presiden juga meminta segera untuk mentes semua rakyat dengan rapid test ini.
Dan sebenarnya apa rapid test ini dan apa bedanya rapid test COVID-19 dengan tes yang selama ini digunakan, yaitu PCR?
Ya, menurut WHO, Lembaga Kesehatan Dunia, rapid test merupakan alat yang didesain saat diperlukan hasil tes screening awal saat sumber daya terbatas.
Rapid test dinilai memiliki kualitas tinggi dan mudah digunakan.
Selain itu, hasilnya bisa didapatkan dalam waktu yang cepat.
Rapid test ini sudah digunakan untuk tes kehamilan, hepatitis, sifilis, malaria, dan lain-lain.
Tentunya ada beberapa perbedaan antara rapid test COVID-19 dan juga PCR.
PCR ini menggunakan sampel yang diambil dari lapisan tenggorokan, sementara rapid test menggunakan sampel darah.
Cara kerja kedua tes ini juga berbeda, dikutip dari Detik Health, PCR mengamplifikasikan RNA virus corona sehingga mudah dideteksi.
Sementara rapid test memeriksa antibodi seseorang yang terinfeksi, sebab seseorang yang terinfeksi membentuk imunoglobulin yang terdeteksi dalam darah.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yuryawan menyebut untuk mengetahui imunoglobulin ini seseorang terus terinfeksi minimal satu minggu.
Singkatnya, PCR mendeteksi keberadaan virus, sementara rapid test mendeteksi apakah seorang pernah terpapar atau tidak.
Ya, dan lama pemeriksaan juga berbeda.
Hasil dari tes PCR akan keluar sekitar 24 jam usai diambil sampelnya.
Tetapi durasi ini bisa lebih lama karena sampel harus dikirim ke laboratorium yang ditunjuk oleh pemerintah.
Berbeda dengan rapid test, waktu yang dibutuhkan hanya 20 menit dan bisa dilakukan di hampir semua rumah sakit di Indonesia.